Terdakwa kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat.
Ferdy Sambo menjalani sidang tuntutan hari ini.
Pihak keluarga Yosua menyaksikan bersama-sama.
Jalannya sidang tuntutan Sambo itu.
Dan kami juga sudah bergabung bersama Ibunda almarhum Brigadir Yosua,
Ibu Rosti Simanjuntak.
Selamat siang, Ibu Rosti Simanjuntak.
Selamat siang, Mbak.
Iya, Ibu, bagaimana tanggapan keluarga Anda?
Terkait tuntutan hukuman seumur hidup.
Terhadap terdakwa Ferdy Sambo.
Bagaimana pendapat Ibu akan hal ini?
Di mana sebelumnya Ibu sempat meminta atau berharap pelaku dihukum mati.
Dalam hal ini, di dalam persidangan tuntutan JPU terhadap Ferdy Sambo.
Bagaimana Ferdy Sambo membuat pembunuhan.
Nafas nyawa anak kami.
Jadi di sini.
Di dalam persidangan ini.
Kesaksian demi kesaksian.
Telah terpenuhi pasal 340.
Atau paling tidak hukuman yang seberat-beratnya.
Namun di sini.
JPU memberikan hukuman hanya seumur hidup.
Jadi kami sebagai ibundanya Yosua.
Tidak berimbang hukuman.
Yang diberikan kepada Ferdy Sambo.
Dengan kejahatan-kejahatan mereka.
Yang sangat luar biasa.
Yang telah melakukan pembunuhan perencanaan.
Terhadap anak kami.
Biadab dan keji itu.
Jadi harapan kami kepada Pak Hakim.
Karena kami meyakini Pak Hakim adalah utusan Tuhan.
Buat kami keluarga.
Semoga suara kami.
Keluarga dan masyarakat seluruh Indonesia.
Didengarkan dan diwujudkan oleh Pak Hakim.
Boleh memutuskan persidangan ini.
Agar Ferdy Sambo.
Komplotannya mendapat hukuman yang setimpal.
Atau hukuman yang seberat-beratnya semaksimal mungkin.
Terlebih kepada Ferdy Sambo.
Agar diberikan hukuman mati.
Baik, Ibu masih merasa kecewa.
Dan mengharapkan Ferdy Sambo dihukum mati.
JPO juga menjatuhkan 8 tahun penjara.
Terhadap Ricky Rizal dan Kuat Maruf.
Terkait dengan keputusan.
Dan juga kesimpulan dari jaksa.
Tanggapan kami terkait daripada keputusan yang diberikan JPU.
Kepada RR atau Ricky Rijal.
Yaitu sebagai anggota daripada Polri.
Yang mengerti akan hukum.
Di dalam penegak hukum ini.
Dia terikut atau ikut.
Di dalam perencanaan.
Pembunuhan berencana ini.
Mulai dari Magelang.
Mengamankan senjata almarhum Nofriansyah Yosua.
Sampai di Saguling.
Dan mengikuti perintah daripada Ferdy Sambo.
Dan sampai di Duren 3.
Mereka bersama-sama ikut serta.
Di dalam pembunuhan perencanaan itu.
Sebagai penegak hukum.
Dia seharusnya memberikan perlindungan.
Bagi orang yang sudah terancam nyawanya.
Yang akan dieksekusi.
Namun di sini RR.
Dan mengetahui semua perbuatan.
Yang mereka lakukan.
Dengan pembunuhan yang sangat sadis tersebut.
Jadi kami sebagai keluarga.
Terlebih saya sebagai bundanya.
Sangat miris dan sangat kecewa.
Dengan tuntutan tersebut 8 tahun.
Tentunya kami juga ingin mengucapkan.
Turut berduka cita.
Dan selain agenda pembacaan tuntutan.
Untuk Putri Candrawathi.
Juga akan menjalankan sidang tuntutan.
Selama ini dengan pengakuan dari Richard Eliezer.
Sebagai saksi mahkota.
Tanggapan kami kepada Bharada E.
Atau Richard sebagai saksi.
Di sana sudah ada dia memberikan keterangan.
Atau kesaksian-kesaksian yang membuka.
Dan dia berjanji.
Dan dia sudah minta maaf.
Akan mengungkap kejujuran.
Di dalam terjadinya kasus ini.
Jadi dia sudah mewujudkan itu.
Biarlah JPU atau hakim.
Memberikan putusan hukuman bagi dia.
Yang sesuai dengan hukum yang ada di negara kita.
Baik, terima kasih Ibu Rosti Simanjuntak.
Kami juga mengharapkan fakta.
Bisa terungkap sesuai dengan kebenaran.
Dan dapat keadilan dari hakim atas kematian Brigadir Yosua.